Pengadilan Negeri Jakarta Utara Selasa 7 Februari kembali menggelar sidang kasus penistaan agama dengan terdakwa Basuki Tjahaja Purnama.
Ya, sidang di Auditorium Kementerian Pertanian Ragunan, Jakarta Selatan ini adalah sidang yang ke-9.
Sebelumnya pada sidang ke-8 31 Januari lalu, Jaksa Penuntut Umum menghadirkan Ketua MUI Maruf Amin dan dua warga Pulau Panggang untuk bersaksi.
Dan dalam sidang tersebut, Ma'ruf mengungkapkan pendapat keagamaan yang menyebut Basuki telah menistakan Al-Quran dan menghina ulama itu.
Didasarkan pada laporan tertulis yang dikirim dari berbagai pihak serta proses penelitian oleh tim khusus dari MUI.
Dalam rapat tersebut, MUI menilai Basuki menganggap surat Al-Maidah sebagai alat pembohongan.
Dan kini kita telah terhubung dengan Dia Intan Kartika yang saat ini berada di gedung Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Dea. Dea, hari ini masih ada lakukan keterangan atau meminta keterangan.
Dari sejumlah saksi, kira-kira saksi siapa saja yang akan dihadirkan pada sidang ke-9 kali ini, Dea?
Selamat pagi, Lady dan Alfian. Pada pukul 9 waktu Indonesia Barat nanti, Pengadilan Negeri Jakarta Utara akan menggelar sidang ke-9.
Kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Dan agenda sidang untuk hari ini masih sama dengan minggu lalu, yaitu mendengarkan keterangan saksi.
Ada tiga orang saksi yang hari ini akan dihadirkan oleh jaksa penuntut umum, yaitu dua nelayan di Pulau Panggang yang pada sidang ke-8 kemarin tidak dapat dihadirkan oleh JPU ke muka persidangan, yaitu atas nama Zainuddin dan Sahbudin.
Kedua saksi ini dinilai oleh JPU adalah saksi yang mendengarkan secara langsung pidato Basuki Tjahaja Purnama yang kala itu menyebut salah satu surat di Al-Quran, yaitu surat Al-Maidah 51 yang saat ini.
Kemudian menjerat Basuki Cahayapurnama.
Dalam kasus hukum. Selain dua orang ini, yaitu Zainuddin dan Sahbudin, ada satu saksi fakta lainnya, yaitu Ketua Komisi Fatwa MUI atas nama Hamdan Rashid.
Hamdan Rashid ini merupakan salah satu anggota tim khusus bentukan dari Majelis Ulama Indonesia yang kemudian mengeluarkan pendapat keagamaan yang menilai Basuki Cahayapurnama ini telah menistakan Al-Quran dan juga menghina ulama.
Nanti ketiga saksi inilah yang akan didengarkan keterangannya.
Jika kita melihat dari sidang-sidang.
Yang berlalu atau sidang-sidang lalu, yaitu pada sidang ke-8, bahwa salah satu saksi fakta yang dihadirkan adalah Ketua Majelis Ulama Indonesia, Ma'ruf Amin.
Maruf Amin mengungkapkan pada sidang ke-8 kemarin bahwa alasan-alasan atau dasar-dasar apa yang kemudian menjadi hal yang mendasari dari pihak MUI untuk mengeluarkan pendapat keagamaan.
Ada beberapa hal selain adanya laporan dari berbagai lapisan masyarakat kepada MUI, kemudian MUI juga menilai bahwa pidato dari Basuki Cahayapurnama yang kala itu menyebut salah satu surat di Al-Quran, yaitu surat Al-Maidah ayat 51 ini memiliki nilai bahwa Basuki Cahayapurnama menistakan Al-Quran dan juga menghina ulama.
Dan inilah kemudian yang nantinya diperkirakan akan terus digali oleh pihak kuasa hukum dari Basuki.
Purnama, karena kita tahu bahwa salah satu anggota dari tim bentukan MUI ini adalah Hamdan Rashid.
Kira-kira mungkin nanti yang akan didalami oleh pihak Basuki Cahayapurnama adalah soal dasar-dasar apa yang menjadi penting bagi MUI untuk menetapkan pendapat keagamaan dari MUI tersebut, Lady dan Alfian.
Untuk keamanan sendiri di sekitar sidang, Lady dan Alfian, memang sama seperti sidang-sidang yang lalu, di mana ada 2.500 personil.